Mengantisipasi aksi teror meluas, seluruh kantor Polres dan Polsek di Kota Bogor ditutup rapat.
Barikade petugas bersenjata lengkap disiagakan berlapis.
Bahkan warga yang hendak mengurus administrasi juga digeledah.
Sementara peningkatan keamanan digelar dengan menambah jumlah personil.
Peningkatan keamanan juga dilakukan di sejumlah polres di wilayah Jawa Barat dan lainnya.
Warga yang hendak mengurus administrasi di kantor Mapolres Bogor Kota, Kota Bogor, Jawa Barat,
Digeledah polisi yang bertugas.
Selain penjagaan ketat, ada barikade petugas pengamanan berlapis yang bersenjata lengkap.
Selain itu, seluruh markas Polsek di Kota Bogor juga ditutup rapat barikade pembatas besi.
Peningkatan kewaspadaan keamanan sengaja digelar serentak.
Menyusul aksi teror di wilayah Surabaya dan Jawa Timur.
Penambahan personil hingga patroli nonstop dilakukan di sejumlah titik.
Rawan, objek vital, hingga ring 2 Istana Kepresidenan.
Meski ada penjagaan ketat, pelayanan terhadap warga tetap buka seperti biasa.
Petugas Polrestabes Bandung juga memperketat pengamanan.
Di sekitar Mapolrestabes Bandung, Senin siang.
Puluhan personil kepolisian bersenjata lengkap.
Bersiaga di tiga pintu masuk Polrestabes Bandung.
Warga yang hendak memasuki kawasan Polrestabes Bandung.
Tidak diperkenankan masuk menggunakan sepeda motor dan mobil.
Polrestabes Bandung juga melakukan pengamanan di sejumlah obyek vital.
Dengan menggelar patroli secara masif oleh tiga satuan setingkat Kompi Brimob.
Hal serupa terjadi di Mapolres Karawang.
Pintu masuk Mapolres juga dijaga ketat oleh para petugas.
Yang membawa senjata laras panjang.
Selain itu, sebagai rasa bela sungkawa atas para korban dari aksi teror.
Mapolres Karawang memasang bendera setengah tiang.